Seorang warga tewas diterkam buaya muara di Sungai Parit 2, Indragiri Hilir, Riau.
Jasad korban ditemukan dengan kondisi penuh luka gigitan buaya.
Dan selain itu di Kalimantan Tengah, penampakan buaya juga terjadi di sebuah sungai di Kabupaten Katingan.
Yang dekat dengan permukiman penduduk.
Kepanikan warga terjadi saat mengetahui Didi Aprianto, 23 tahun.
Tewas diterkam buaya muara di Sungai Parit 2, Dusun Kampung Baru, Desa Sungai Nyiur, Indragiri Hilir, Riau, Senin pagi.
Peristiwa bermula saat korban mencari rumput di tepi sungai.
Tanpa disadari, seekor buaya muara menerkam korban lalu menyeret korban hingga ke tengah sungai.
Warga yang mengetahui kejadian tersebut berupaya mencari korban dengan menyisir aliran sungai.
Jasad korban ditemukan 1 jam kemudian dengan penuh luka gigitan buaya.
Dan langsung dievakuasi ke rumah duka.
Saat itu mulai dilakukan pencarian hingga akhirnya tadi pagi sekira pukul 6 pagi.
Jenazah korban ditemukan.
Seekor buaya berukuran besar muncul tak jauh dari pemukiman penduduk.
Tepatnya di Sungai Banut Kalanaman, Kabupaten Katingan beberapa waktu lalu.
Predator ini menampakkan dirinya beberapa kali di sungai, membuat warga desa panik.
Tak hanya itu, warga sempat mencoba menangkapnya.
Dengan umpan seekor ayam, namun tak berhasil.
Kepala BKSDA Kalimantan Tengah Nur Patria Kurniawan.
Senin pagi menyebut reptil besar ini diduga terbawa arus banjir.
Yang melanda Kabupaten Katingan beberapa waktu lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.